Setelah sekian lama menunggu, akhirnya Mas Kevin teh milih Alda.
Mas Kevin, pilihan Mas Kevin teh emang gak salah.
Alda teh memang calon istri yang tepat buat Mas Kevin.
ii mami alda t emang salah apa
Kamu kan pasti masih capek.
Kami berdua sudah memutuskan.
Putuskan apa, Mi?
Kamu menikah sama Asma.
Kenapa kamu diam aja?
Bukan ini yang kamu inginkan?
Punya hobi.
Mami emosi terus-terusan. Seneng ya?
Mi, menikah dan membangun rumah tangga itu kan gak gampang.
Kevin harus pikirkan dulu baik-baik.
Kevin, Asma itu kan sudah pilihan kamu.
Kenapa sekarang tiba-tiba kamu berubah pikiran?
Kevin, jawab pertanyaan Papi.
Memang tadinya Asma pilihan Kevin.
Tapi setelah saya pikir-pikir,
ini bukan calon istri yang baik
Calon istri kamu yang sesungguhnya itu siapa?
Setelah sekian lama menunggu,
Akhirnya Mas Kevin teh milih aku.
Pilihan Mas Kevin teh emang gak salah.
Alda teh memang calon istri yang tepat buat Mas Kevin.
Odot teh emang salah apa?
Ini semua rencana kamu.
Sehingga Kevin mau menikah sama kamu.
Mami teh sabar dulu atuh.
Kamu beresin barang-barang kamu.
Dan kamu keluar dari rumah ini.
Mami, tapi kan.
Jangan banyak tanya.
Saya nggak mau melihat tampang kamu lagi di rumah ini.
Alda teh minta diizinin mau ngomong sama Mas Kevin dulu.
Beresin barang-barang kamu.
Dan keluar dari rumah ini.
Kemarin-kemarin papi mami begitu menentang keras hubunganku dengan Asma.
Sekarang dia malah nyuruh aku menikah dengan dia.
Ada apa ya?
Apa yang mereka rencanakan dibalik semua ini?
Apa karena Mami sudah tahu siapa Asma yang sebenarnya?
Celaka kalau gitu.
Kalau sampai mami papi mendesakku agar menikahi Asma alias Cinta.
Apa mungkin si Cinta mau sama aku?
Mas Kevin.
Diangkat dong teleponnya.
Jangan buang waktu saya.
Tunggu apa lagi?
Alda pergi dulu ya.
Ya udah, pergi sana.
Akhirnya pergi juga dia.
Udah gak ada halangan lagi.
Si Kevin itu beneran mau sama si Alda?
Tapi kalau si Alda dari dulu kan memang suka sama Kevin.
Udah, jangan dipikirin.
Sekarang yang harus kita pikirin adalah.
Gimana caranya supaya Kevin mau menikah sama Asma.
Kalau gitu, Mi.
Kita selidiki aja apartemennya si Asma palsu itu.
Gak enak dong, Pi.
Kalau sampai Kevin tahu gimana?
Kevin.

Oh iya, Cinta.
Sebenarnya sih ada yang pengen aku omongin sama kamu.
Apa yang mau dibicarain?
Tapi nggak enak sih kalau ngomongin di telepon.
Mendingan ntar aja ya.
Ih, kok gitu sih?
Udah ngomong aja.
Ambu kenapa nih, Ambu?
Abah, Abah, Abah, Abah, Abah, Abah bangun, Abah, Ambu, Abah.
Ambu jatuh, Ambu pingsan.
ambu jatuh ambu pingsan itu di dapur
nggak tahu abah
Itu sekarang lagi di lantai itu, Abah. Ayo cepetan. Cepetan, Abah. Nggak tahu mesti apa.
Pak Giman.
ya pak giman
Pak Giman, Pak Giman.
Kemarin kan saya sudah bilang kalau Ambu teh harus dirawat di rumah sakit besar di kota.
Iya, Pak Dokter, si Ambu teh bangor, bandel si Ambu teh.
Tapi udah sampai rumah mah kelepak-kelepak.
Kalau begitu saya buatkan surat rujukannya dulu ya.
Da.
Nggak apa-apa gimana orang jatuh begitu.
Jangan begitu, Ambu.
Kalau apa-apa tuh bilang.
Jangan dipendem atuh.
Kalau gini mah jadi susah semuanya.
Jadi kita tahu kalau ada apa-apa.
Ini surat rujukan untuk rumah sakit di kota.
Pak Dokter, saya teh mau tanya boleh ya?
Ya, ada apa, Pak Gimam?
Untuk penyakit Ambu ini, kira-kira Pak Giman siapkan.

Papi sama mami kamu sudah setuju kamu mau nikah sama Asma.
Ya, Kevin jawab.
Kenapa bagus, Omar?
Ya, dengan begitu mereka jadi bingung sendiri.
Dan
Rencana mereka jadi berantakan.
Emangnya Oma tahu mereka ada rencana apa?
Tapi tenang aja.
Pokoknya setiap sesuatu yang buruk pasti akan mendapat imbalan yang buruk juga.
Dan Allah lebih suka pada umatnya yang tabah dan tawakal.
Gue pengen langsung aja to the point ya.
Ada yang pengen gue kasih tahu nih.
Tapi lu jangan kaget ya.
Ya, ada apa, ada apa?
Ambu masuk rumah sakit, Vin.
Masuk rumah sakit.
Sakitnya sih sama sama yang dulu.
Cuman kayaknya lu emang kali ini perlu datang deh.
Aku ke sana sekarang.
Kamu masuk rumah sakit.
Kevin permisi dulu ya, Oma ya.
Teh harus pergi ke mana?
Bawa duit banyak tuh. Oh iya, Iya kan? Kalau ada tasnya.
Ambil aja, ambil aja. Halo, Mbak. Boleh pinjam tasnya nggak?
masya allah masyim
masya allah masyim
Sampai jumpa.